Elrow merupakan pagelaran musik elektronik yang berasal dari Barcelona, Spanyol.
Elro menjadi salah satu stage host pada Festival Musik Elektronik Jakarta Warehouse Project atau DWP.
Dan menjadi salah satu atraksi yang dinantikan oleh party goers.
DWP menghadirkan Elro untuk pertama kalinya di kawasan Asia 2 tahun lalu pada gelaran DWP 2000.
Prosesnya jadi pertama kali Elro datang ke Indonesia, Asia bahkan, waktu itu di DWP 2017.
Dan waktu itu temanya beda, psychedelic trip, tapi kali ini mereka bawa tema yang baru.
Akhirnya kebetulan baru di tahun 2019 ini kesampaian dan jadilah special stage Elrow di 2019.
Special stage bertajuk El Triangulo de las Remudas menceritakan perjalanan.
Sebuah kapal di laut yang kemudian dimakan monster kraken.
Dalam perut kraken tersebut, orang-orang yang termakan sedang berpesta bersama.
Sebuah kisah fantasi dalam laut yang ditunjukkan lewat dekorasi dan hiburan meriah.
Musik elektronik yang disuguhkan berjenis tropical house dan techno.
Ternyata bagi pengunjung rutin DWP, stage khusus dari Elro cukup ditunggu-tunggu.
Suka, gue baru sekali.
Ke PKL Rome, bagus banget.
Dekornya keren abis.
Terus lagunya emang enak.
Makanya gue ke sini benar-benar cuma mau ngecek kayak apa.
Sementara di dua panggung lain pada hari kedua ada penampilan DJ-DJ ternama mancanegara.
Seperti tiga DJ asal Amerika Serikat yang tergabung dalam Cash Cash di panggung Neon Jungle.
Juga ada penampilan yang cukup ditunggu-tunggu, full set duo asal Inggris Disclosure di panggung utama Garuda Land.
CNN Indonesia, Jakarta.